Kepadatan arus mudik Lebaran, arus balik Lebaran terjadi di Stasiun Rangkasbitung, Banten.
Penumpang memadati stasiun di setiap waktu pemberangkatan KRL menuju Jakarta.
Menjelang masuk kerja dan sekolah, kepadatan penumpang terjadi di Stasiun Rangkasbitung, Banten.
Para pemudik tujuan Jabodetabek memadati stasiun setiap waktu pemberangkatan KRL.
Antrean terlihat di lokasi pembelian tiket serta di pintu masuk stasiun.
Sementara itu, hari terakhir cuti Lebaran, para pemudik terpantau berdatangan di Stasiun Pasar Senen, Jakarta.
Hari ini PT KAI memprediksi jumlah pemudik yang kembali ke Jakarta menggunakan moda transportasi kereta api mencapai 47.613 pemudik.
Pemudik yang kembali ke Jakarta melalui Stasiun Pasar Senen hari ini diperkirakan mencapai 18.500 penumpang.
Sementara yang datang di Stasiun Gambir sebanyak 15.
Kita pantau kondisi arus balik Lebaran di Stasiun Pasar Senen, Jakarta.
Bersama jurnalis Kompas TV Rizky Ananda.
Saudara Rizka, seperti apa pantauan Anda di Stasiun Pasar Senen saat ini?
Apakah masih banyak pemudik yang akan keluar dari Jakarta?
Ya, selamat petang Cynthia dan juga saudara.
Meskipun hari ini diprediksi sebagai puncak arus balik melalui Stasiun Pasar Senen.
Namun kalau misalkan berdasarkan pantauan kami.
Ini ternyata pada hari ini masih banyak warga Jakarta yang masih ingin melakukan perjalanan mudik.
Ke daerah ataupun timur Pulau Jawa.
Di mana kalau misalkan tadi kami juga meskipun sekarang ini masih tidak cukup ramai begitu.
Cukup lengang, namun pada jam-jam tertentu memang terminal kedatangan, terminal keberangkatan maksud kami dari stasiun Pasar Senen ini.
Dipadati oleh pengunjung ataupun pengguna moda transportasi kereta api.
Di mana informasi yang kami dapatkan ini jumlah pemudik yang akan berangkat dari Stasiun Senen.
Pada hari ini diprediksi sekitar 34.000 penumpang.
Yang artinya ini tingkat okupansi keberangkatan dari stasiun Pasar Senen ataupun stasiun Gambir ini mencapai 65.
Dari total ketersediaan tempat duduk.
Jadi meskipun memang hari ini diprediksi menjadi puncak arus balik.
Dari timur Pulau Jawa menuju ke Jakarta.
Ternyata masih banyak para pemudik yang ternyata masih baru berangkat pada hari ini.
Karena memang jika tadi kami sempat berbincang begitu ya dengan beberapa penumpang.
Yang mengatakan bahwa mereka ini baru dapat cuti begitu.
Sehingga memang ini dimanfaatkan untuk dapat melakukan perjalanan ke kampung halaman setelah 4 hari setelah Lebaran.
Nah, meskipun begitu, hari ini merupakan diprediksi menjadi puncak arus balik dari timur Pulau Jawa.
Di mana kalau misalkan kami dapatkan informasi dari PT KAI Daop 1.
Ini sebanyak 47.000 penumpang akan tiba di Jakarta pada hari ini.
Melalui stasiun Pasar Senen dan juga stasiun Gambir.
Tidak hanya stasiun Pasar Senen dan juga stasiun Gambir yang menjadi favorit dari para warga yang menggunakan kereta api.
Namun juga stasiun Bekasi dan juga stasiun Jatinegara juga menjadi opsi oleh para pemudik untuk menjadi tempat berhenti ataupun turun.
Di mana kalau misalkan berdasarkan data begitu ya.
Kami dapatkan ini sebanyak 5.600 penumpang.
Dan kemudian di stasiun Jatinegara sebanyak 4.650 penumpang.
Meskipun hari ini menjadi puncak arus balik.
Namun dari PT KAI sendiri juga memprediksi bahwa puncak arus balik dari timur Pulau Jawa menuju Jakarta ini.
Masih akan terjadi hingga beberapa hari ke depan.
Ini dugaannya ini hingga tanggal 17 April mendatang.
Ya, Rizka, lalu dari pantauan Anda,
Apakah masih ada penumpang yang akan keluar dari Jakarta, Rizka?
Ini kalau misalkan kami pantau Cynthia pada jam-jam tertentu.
Ini loket keberangkatan stasiun Pasar Senen ini akan didatangi.
Ataupun ramai para calon pemudik yang akan berangkat untuk mengantri menuju masuk ke kereta.
Dikarenakan tadi seperti yang saya sudah sempat singgung bahwa beberapa dari pengungsi ini memilih.
Berangkat setelah Lebaran ini dikarenakan alasan beberapa hal.
Di antaranya baru mendapat cuti begitu ya, dan kemudian juga untuk mengantisipasi terjadinya kepadatan ketika melaksanakan mudik.
Sehingga memang ini kalau misalkan dari PT KAI sendiri juga memprediksi bahwa.
Masih ada banyak begitu penumpang yang akan melakukan perjalanan mudik susulan.
Tadi disampaikan ini pada hari ini saja diprediksi sekitar 34.000 penumpang yang akan berangkat dari stasiun Pasar Senen ataupun dari stasiun Gambir.
Fedriska Ananda melaporkan langsung dari Stasiun Pasar Senen, Jakarta.